Hasilnya hanya 7 partai politik yang lolos ambang batas parlemen.
Sementara 9 lainnya terancam tidak masuk ke parlemen.
Carta Politika juga memotret fenomena animo masyarakat yang lebih tertarik pada pemilu presiden.
Ketimbang pemilu legislatif.
Survei Charta Politika dilakukan pada 19 hingga 25 Maret 2019.
Melibatkan 2.000 responden dari 34 provinsi.
Hasil survei menemukan fakta bahwa pemilu legislatif 2019.
Kurang mendapat perhatian masyarakat karena tertutup riuhnya kampanye Pilpres.
Namun PDI Perjuangan masih berada di puncak survei.
Diikuti Gerindra, Golkar, PKB, Demokrat, Nasdem, dan PKS.
Sementara 9 partai peserta pemilu lainnya.
Hasilnya tidak memenuhi angka ambang batas parlemen.
Masih ada peluang bagi PAN, P3, PSI, dan Perindo untuk bisa lolos.
Ada partai yang kita kategorikan bisa lolos tapi belum aman.
Tapi secara statistik sebenarnya dengan margin of error kita 2.
Kemudian ada P3, PSI, dan Perindo.
Tapi secara statistik angka keempat partai ini masih bisa kita golongkan.
Jadi itu yang.
Kenapa kemudian kita kategorisasi beberapa partai politik?
Yang memang dari sisi periode survei kita dari waktu ke waktu.
Sehingga memang sangat sulit partai tersebut untuk lolos pada 2019.
Misalnya ada Hanura sebagai partai lama.
PKPI, kemudian ada Berkarya dan satu lagi Partai Garuda.
Ingar-bingar pemilu tidak dirasakan oleh partai politik kecil.
Yang gagal mendapatkan efek ekor jas dari paslon presiden dan wapres yang mereka usung.
Hasil survei terbaru Carta Politika menunjukkan partai politik baru terseok-seok meraih suara.
Sudah hadir di studio malam ini Mas Effendi Syahputra, Ketua Umum DPP Pemuda Perindo.
Selamat malam, Mas Effendi.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Kemudian juga ada Vasco Ruseimy, Ketua DPP Partai Berkarya.
Mas Vasco, selamat malam.
Terima kasih sudah ada di sini.
Bapak-bapak sudah melihat hasil survei terbaru kemarin.
Saya ingin tayangkan ini ada satu soal tingkat pengenalan terhadap partai politik.
Slide nomor 16 mungkin bisa dilihat sekarang.
Tapi kalau misalnya dilihat yang sekarang, saya ingin menanyakan.
Kalau soal teknis saya yakin pasti teman-teman sudah memiliki teknis sendiri.
Kemudian strateginya sudah.
Kenyataannya di lapangan sehari-hari seperti apa?
Ini partai baru, pengenalannya seperti apa?
Kalau Perindo sudah lama melangkahnya berkarya, saya tanya.
Konsep pemerintahan di Indonesia itu memang konsep pemerintahan yang presidensial.
Jadi seluruh perhatian dan dampak perhatian masyarakat ini.
Semua terbetot ke pemilihan presiden.
Jadi sangat wajar karena pemilihan umum kita kali ini.
jadi solusinya kalau dari partai baru ini kita bisa mencari yang lebih baik
jadi kalau dari partai baru ini kita bisa mencari yang lebih baik
kita bisa berkarya sendiri
Betul-betul mengintervensikan diri kita ini sebagai calon legislatif.
Sebagai calon legislatif yang mendukung calon presiden tertentu gitu loh.
Kalau kondisi sekarang ini kan yang diuntungkan hanyalah partai partai yang.
Mengusung kadernya sebagai calon presiden dan wakil presiden.
Dapat koktail efek di situ.
Tapi kalau misalnya sejak awal ngegasnya dari kapan nih?
Kalau berkarya, kalau boleh tahu.
Sejak berapa?
Berapa bulan nih terakhir?
Yang ngegas sebenarnya udah dari awal.
Sebelum itu justru malah.
sebelum itu sudah
Memang Partai Berkarya sudah mulai mengkampanyekan sebenarnya.
Apa itu manifesto politiknya Partai Berkarya.
Semua selalu kita kampanyekan.
Untungnya gini, Mbak.
Untungnya Partai Berkarya ini.
Mengusung, sorry.
Mendukung calon presiden Pak Prabowo Subianto.
Jadi saya pada saat saya turun ke lapangan.
Di sini kan caleg-caleg ini betul-betul.
Kalau saya pribadi, saya.
Saya menganggap di jidat saya ini Pak Prabowo gitu loh.
Walaupun saya Partai Berkarya.
Tapi di jidat saya ini Pak Prabowo tulisannya.
Jadi jualannya lebih mudah ya?
bukan bicara lebih mudah
Kita sekaligus mengkampanyekan Pak Prabowo Sandi.
Untuk menjadi presiden.
Agar karena Partai Berkarya ini.
Partai yang akan mendukung beliau.
Baik itu di parlemen nanti.
Seandainya Pak Prabowo jadi gitu kan.
Apa jadinya kalau misalnya di jidat saya ini yang.
Untungnya ya tadi Partai Berkarya.
untungnya kan mendukung pak prabowo
Kalau di jidat saya yang didukung.
Capres yang lain.
Yang sebelah itu kan.
Untungnya itu Pak Prabowo gitu loh, Mbak.
Saya ke Mas Effendi sekarang.
Kalau misalnya Perindo.
Hasil terbaru dari Carta Politika.
Teman-teman mungkin bisa ditampilkan.
Sebentar lagi sambil menunggu.
Sudah kelihatan sih sebenarnya pergerakannya.
Bukan yang ini, bisa yang lain.
Yang ada Perindo dan Partai Berkarya.
Ini perkiraan peringkat.
Nah, ini dia.
Kemudian Berkarya 0,1.
Itu seperti harapan selama ini?
Karena Perindo kan geraknya.
Sudah jauh lebih lama.
Perindo kita bergerak dari tahun 2014 ya.
Setelah pemilu 2014 selesai.
Kita sudah mulai bergerak.
Dan kita melakukan reorganisasi beberapa kali.
Ada pergantian pengurus.
Sampai betul-betul kita mencari.
Pengurus yang tepat untuk memimpin partai.
Rotasi kepengurusan itu sudah.
Berulang kali kita lakukan.
Dan ini program-program juga sudah lama kita jalankan.
Bahwa partai baru yang.
Mencapai, hampir mencapai nilai.
Parliament threshold itu ya saya kira.
Salah satunya adalah Partai Perindo.
Kita nggak kaget ya.
Ini memang kita sudah kerja lama.
Tadi baru keluar lagi.
Kita di 3,9 ya.
Jadi ada kenaikan.
Oke, ada kenaikan dari Kalau ini kan survei.
Tadi baru rilis.
Barusan ya tadi sore.
Kita ada di peringkat.

Kalau misalnya dengan hasil-hasil itu.
Tentu target utama adalah.
Threshold dulu ya.
Dari ketua umum.
Untuk menyodok menjadi salah satu partai.
Di salah satu.
di tiga empat besar
Tapi target paling realistis kita sekarang.
Dalam mengejar beberapa minggu.
Menuju tanggal 17 ini adalah.
Bisa ada di parlemen.
Dan kemudian bisa.
Melakukan apa yang kita.
Yang kita visi misikan selama ini.
Di masa-masa sekarang.
Mulai agak kesel.
Masyarakat Indonesia ini.
Dalam tanda kutip ya.
Suka yang baru-baru ya.
Perindo sebagai partai baru.
Sesuatu yang baru.
Yang sifatnya adalah.
Sesuai dengan tagline kita.
Menuju Indonesia Sejahtera.
Tentu tidak hanya dengan tagline.
Tapi berbagai macam program.
Kita lakukan di.
Bagaimana kita melakukan.
Dan bahkan dengan wujud real.
Juga dengan program-program lain.
Kita punya 500 titik.
Di seluruh Indonesia.
Ini sebagai bentuk real.
Daripada Partai Perindo.
Tapi ada wujud nyata.
Hadir di tengah masyarakat.
Dan hadir untuk.
Buat Indonesia ke depan.
Masih laku maksudnya?
Mudah-mudahan masih laku ya.
Ini kan dituntut.
Untuk turun langsung.
Bertemu dengan rakyat.
Memang luar biasa.
Saya sendiri tadi.
Barusan dari lapangan.
Turun ke lapangan.
Dan kita harus.
Partai baru gitu ya.
Jualan partai politiknya?
Kita bukan jualan.
Yang kita jualkan adalah.
Jadi partai politik ini.
Membawa nama partai.
Tetap jualan partai politik kan?
Tapi yang kita jual di sini adalah.
Manifesto yang dibawa.
Oleh partai politiknya.
Kalau kita pandang.
Kalau kita lihat, Mbak.
Kita bisa bandingkan aja deh.
Misalnya pada saat
Pilkada DKI waktu itu.
Anies Baswedan dan Sandi.
Yang margin errornya.
Pada saat itu kan 3,5%.
Hasilnya Anies kan 57.
Anda tidak percaya dengan ini?
Survei yang beredar saat ini.
Kalau saya sendiri.
Dengan unsur-unsur kepentingan.
Dari yang memesan survei.
Bisa jadi masukan tidak?
Di atas segitu?
Ya nanti deh.
Kita tunggu hasilnya nanti.
Pada saat tanggal.
Nah, biasanya gitu tuh.
Kalau survei internal.
Ya namanya juga internal.
Tapi nggak dirilis.
Oke, nggak dipublikasikan.
Jadi kalau ini masukan nggak?
Nggak seberapa ini ya?
Ya, ini sebagai
Sebagai pengingat kita aja.
Yang terpenting adalah.
Surveinya Partai Berkarya ini.
Yang terpenting adalah.
Kita tidak pakai teori.
Misalkan partai ini besar.
seakan akan partai ini besar
Dan kerja konkret nyata.
Dan dampak dampak politik.
Kebangkitan pada saat.
Zaman Orde Baru itu.
Kita gaungkan kembali.
Nggak seakan akan partai ini besar.
Tapi kalau misalnya internal udah 4% itu udah besar loh.
Udah lolos.
Oh, di atas 4%. Woi, berarti itu udah besar sekali.
Itu Partai Berkarya ya.
Berarti langsung kira-kira.
Bisa jadi papan tengah ya?
Papan atas targetnya.
Oke, tetap bersama kami.
Kita sekarang jeda dulu.
Tetap di CNN Indonesia Prime News. Tapi ini itu bicara partai. Iya, Anda kembali.
Kami di CNN Indonesia Prime.
Kita masih berbicara soal.
Pileg yang seperti anak tiri.
Tadi di awal.
Kita sudah lihat bagaimana.
Kemudian dibandingkan antara.
Prediksi Carta Politika.
Kemudian dibandingkan dengan beberapa survei internal.
Optimismenya yang dibangun oleh Perindo.
Kita harus hargai.
Dan memang mereka sekarang sudah.
Kita bicara sekarang soal partai-partai besar.
Mas Vasco, yang ada di 02 gitu misalnya ya.
Ada Gerindra yang tentu saja mendapatkan efek ekor jas paling banyak.
Dan secara otomatis semuanya ke sana.
Sekali lagi memang.
Kemudian berkarya katakanlah.
Selain menjual manifesto.
Juga menjual Prabowo.
Kemudian identik Mas Vasco misalnya.
Anda mendapatkan itu.
Sense itu tidak?
Anda harus mengenalkan diri.
Ya, kalau bicara mengenalkan diri.
Pasti, Mbak ya.
Tingkat popularitas itu memang.
Ada hubungan yang.
Tegak lurus dengan tingkat elektabilitas.
Walaupun tingkat popularitas itu tidak.
Tidak langsung kemudian, iya. Belum tentu yang namanya populer itu.
Banyak banget juga caleg-caleg yang populer.
Ternyata elektabilitasnya juga kecil.
Kalau pandangannya tadi.
Seperti saya sampaikan tadi.
Kalau pandangan dari sisi survei survei yang beredar.
Mereka punya margin of error.
Nah, survei-survei yang beredar sekarang ini.
daripada margin of error yang beredar sekarang ini mbak
Di situlah kami sendiri.
Nggak mau ikut-ikutan.
Euforia mengumbar-ngumbar survei itu.
Bukan nggak percaya.
Kita nggak mau ikut-ikutan.
Mengumbar-ngumbar survei yang beredar itu.
Karena pandangan masyarakat pun terhadap survei juga.
Sudah agak sedikit apatis di situ ya Mbak ya.
Tapi kalau misalnya yang masukan-masukan seperti ini.
Jadi Anda mengukur.
Mengukur hasil kinerja selama ini.
Ya, kita punya survei internal.
dengan survei internal itu
Kita punya survei internal.
Bisa mengevaluasi kerja nyatanya mereka gitu.
Semua program-program yang dibawa oleh.
Semua manifesto yang dibawa oleh Partai Berkarya.
Bisa tersampaikan langsung ke grassroots.
Apa yang dikampanyekan oleh mereka gitu loh, Mbak.
Yang kami bahas pada malam hari ini.
Sampai caleg kemudian.
Sulit untuk membawa namanya sendiri.
Sulit membawa parpolnya sendiri.
Benar-benar ditempel aja dengan.
Seperti yang saya sampaikan tadi kan sebenarnya.
Partai Berkarya sendiri.
Saya sebagai calon anggota legislatifnya.
saya betul betul mencari
Cap jidat saya ini.
Jadi kita sebagai calon anggota legislatif.
Adalah representasi dari.
Calon anggota DPR yang mendukung beliau gitu loh.
Jadi lebih mudah menjual nama.
Sekarang lebih mudah jual nama Pak Prabowo.
Atau Mas Tommy misalnya.
Karena itu.
Kalau Pak Tommy ini kan betul-betul ketua umum kita.
Memang ini justru.
Karena dengan Trah Cendana langsung ini.
Terakhirnya Pak Harto langsung inilah.
Justru malah mengangkat.
Partai Berkarya ya.
Tapi karena pilpres dan pileg ini bersamaan.
Dan sistem demokrasi kita ini.
Seluruh perhatian masyarakat ini.
Betul-betul digebuk oleh.
Pemilihan presiden itu. Jadi semua.
Fokusnya presiden aja.
Nah, di sinilah kita.
Caleg-caleg yang turun itu betul-betul tadi.
Jadi sebelah ini Vasco.
Sebelah ini Prabowo gitu loh.
Sosialisasi surat suara gitu-gitu udah mulai dong.
Sosialisasikan gini, Mbak.
Karena memang pada dasarnya.
Tidak bisa menawarkan program-program.
Yang seperti eksekutif tawarkan gitu loh.
Kita justru menawarkan.
Bila nanti calon presiden kita ini menang.
Apa yang harus kita dukung program-programnya?
Seperti tiga hal fungsi legislasi ya.
Budgeting, pengawasan, dan.
Auditing, pengawasan dan.
Nah, ini yang akan kita dukung di sini gitu loh, Mbak.
Gimana dengan Perindo?
Lebih mudah jual nama Pak HT.
Atau Pak Jokowi misalnya?
Ini kan momentum sejarah.
Pilpres bersamaan dengan pileg ya.
Bahwa dikatakan pileg menjadi sepi dan pilpres rame.
Saya rasa itu hanya di publikasi media ya.
Memang porsi media.
Mau tidak mau lebih menyoroti pilpres.
Tapi pertarungan di akar rumput.
Pertarungan di bawah.
Yang sengit itu justru pileknya sebenarnya.
Jadi kita ini sesama caleg.
Caleg sesama Perindo sengit ya?
Caleg Perindo maupun internal maupun antar.
itu pertarungan di akar rumput
Itu pertarungan di lapangannya luar biasa.
Mbak kalau masuk ke wilayah-wilayah ya.
Kebetulan saya di DPRD DKI.
Itu masuk ke daerah-daerah.
Itu pertarungan calegnya luar biasa.
Daripada pertarungan pilpres.
Terasa sekali ya.
Kalau pilpres ini kan mainannya.
Mainan di media.
Mainan elit.
Tapi pertarungan di bawah adalah pertarungan.
Jadi ketika masyarakat datang.
Memang dia akan melihat koalisi mana ini.
Dan kita sebagai caleg juga harus pintar-pintar.
Mbak. Ketika kita masuk ke wilayah satu ini.
Maka kita mungkin bisa tonjolkan.
Bahwa kita adalah bagian dari koalisi capres ini.
Tapi kita ketika masuk ke sebuah basis.
Yang daerahnya bukan bangsa.
Maka diri kita yang kita bawa.
Bahwa siapa pun presidennya.
Kita yang akan memperjuangkan rakyat itu.
Karena yang akan ketemu setiap hari dengan rakyat.
Adalah caleg, bukan presiden.
Tidak sepenuhnya benar juga.
Bahwa ketika pilpres.
Rame, pileg menjadi sepi.
Kami dibawa gontok gontokan, Mbak.
Kita main sembunyi sembunyian.
Panwaslu, main incar incaran.
Jadi memang pertarungan.
Pada tataran akar rumput.
Tapi kalau kita bicara tataran media.
Liputan mainstream media.
Ya pasti kita kalah.
Saya rasa gitu.
Kalau saya sih agak berbeda ya dari.
Dari pandangan abang kita ini.
Jadi kalau pandangan saya tadi.
Seperti yang tadi saya sampaikan.
Bahwa memang keadaan Indonesia pada saat.
Semua terarah semua ke pilpres kok.
Tinggal pintar-pintar kita sebagai caleg.
Betul-betul bisa mendorong.
Kita sebagai caleg.
Kita bisa betul-betul merepresentasikan calon presiden kita.
Sesuai dengan tugas-tugas.
Fungsi DPR tadi.
Legislasi, budgeting, pengawasan.
Tadi kan. Nah, ini yang menurut saya.
Itu juga bisa dilihat dari sisi.
Di kampanye-kampanye udara ya.
Semua arah perdebatannya.
Semua ke pilpres.
Semua gitu loh.
Nah, kita sebagai partai politik.
Pendukung dan pengusung itu.
Kita juga ikut mengkampanyekan itu.
Di samping kita mengkampanyekan partai kita sendiri gitu loh.
Memang kita tidak mendapatkan lebih efek.
Tidak dapat mendapatkan lebih keuntungan itu.
Tapi kita mempunyai teori-teori dan strategi sendiri.
Dari Partai Berkarya.
Oke, jadi kira-kira udah siap masuk Senayan?
Insya Allah sih.
Berapa persen? Apanya? Berapa persen kira-kira perolehan?
Partai Berkarya 80 kursi dapat.
Ya, kita mungkin di sekitar 60 sampai 70 kursi. 60.
Bapak-bapak, terima kasih banyak.
Sudah bersedia hadir malam hari ini.
Di tengah kepadatan luar biasa.
Saya tahu sekali, terima kasih.
Dan informasi tadi.
Sekaligus menutup perjumpaan kita kali ini.
Anda bisa mengikuti CNN Indonesia Prime News.
Melalui streaming di cnnindonesia.
Program Layar Pemilu Terpercaya.
Kami hadirkan setelah jeda. Saya Putri Ayu Ningtyas.
Terima kasih, selamat malam.